Semesta NFT terus menjadi pembicaraan gara-gara Ghozali ya, Ghozali Effect.
Jadi tak sedikit orang yang mencoba peruntungan dengan berinvestasi lewat kepemilikan token dari karya ataupun aset digital.
Tapi nampaknya sejumlah orang nih mengartikan sebuah karya seperti foto selfie dengan kartu kependudukan yang banyak diunggah.
Kita bahas hal ini dari sisi keamanan siber dan juga risiko finansial.
Bergabung bersama kami, Deddy Permadi, jurubicara Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Selamat malam Pak Deddy, Mas Bima.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, saya ke Pak Deddy dulu. Pak Deddy, ini dengan adanya NFT, kebebasan jadi sebuah keniscayaan begitu untuk dilakukan setiap orang.
Saking bebasnya, gak sedikit orang yang coba peruntungan dengan jual karya mereka, karya tanda kutip gitu, di marketplace.
Kayak selfie dengan foto KTP karena dianggap mungkin orisinil.
Tapi foto ini kan bertabrakan ya dengan ranah privasi.
Jadi pengawasan Kominfo dengan beberapa marketplace NFT ini seperti apa sebetulnya, Pak Dedy?
Ya, sebetulnya NFT ini merupakan bentuk inovasi ya dari aset kripto sebagai salah satu bentuk aset digital.
Kalau regulasi terkait transaksi aset digital itu secara khusus diatur oleh Badan Pengawas Berjangka Komoditi.
Di bawah Kementerian Perdagangan atau kita sering sebut sebagai Bappebti.
Nah, dalam hal ini Kominfo.
Melakukan pengawasan terhadap seluruh penyelenggara sistem elektronik atau PSE.
Yang menyelenggarakan kegiatan transaksi NFT pada platformnya.
PSE wajib tunduk pada ketentuan Undang-Undang ITE beserta perubahannya tentu saja dan turunannya.
Misalnya PP PSTE PP 71 2019 ataupun Permenkominfo 5 tahun 2019.
Pada intinya bahwa setiap transaksi elektronik.
Di ruang digital kita perlu mentaati aturan aturan yang ada.
Dengan menghindari konten-konten negatif yang ada di dalamnya.
Termasuk misalnya yang melanggar prinsip pelindungan data pribadi.
Kalau tadi sudah sempat dibahas, selfie dengan KTP yang terlihat nomor NIK-nya.
Ini sangat rentan terhadap penyalahgunaan di kemudian hari.
Artinya kita nggak tahu KTP itu dengan concern orang.
Yang punya KTP itu atau diunggah oleh orang lain.
Kita nggak tahu ya.
Artinya pencegahannya atau pelanggaran itu terjadi ketika ada pelaporan atau bagaimana?
Kominfo kah yang tracking hal tersebut?
Sebetulnya ada dua jalan ya.
Dalam hal ini pertama Kominfo melakukan patroli siber secara proaktif.
Untuk menelusur konten-konten negatif.
Kita punya mesin berbasis kecerdasan buatan yang bekerja 24 jam non-stop, 7 hari.
Dan kita juga mendapatkan laporan dari masyarakat.
Jadi dua sumber itu yang bisa menjadikan basis kami untuk memproses pelanggaran yang terjadi.
Nah, di dalam hal penguploadan KTP atau data pribadi yang lain.
Sebetulnya di Undang-Undang ITE itu disebutkan dengan jelas.
Setiap orang yang dengan sengaja dan tanpa hak.
Jadi sebetulnya kalau ada kesengajaan, kemudian ada unsur tanpa hak,
Itu sudah bisa dimasukkan di dalam unsur.

Mas Bima.
Mas Bima, kalau melihat keuntungannya semakin ramai arus bisnis NFT ini.
Ada contoh suksesnya juga ya?
Kemudian muncul di NFT ini fenomena jual sembarang karya.
Mas Bima melihat monetisasi karya ini hanya riding the wave aja.
Atau memang cukup mature gitu jadi aset investasi?
Yang FOMO ya, atau ikut-ikutan.
Sebenarnya di 2017 itu OpenSea.
Itu sudah ada beta websitenya.
Jadi ini bukan hal yang
Baru kalau mengenal teknologi.
Blockchain. Nah, tetapi
Sekarang karena fenomena mungkin banyak.
Masyarakat juga di rumah sehingga.
Mereka mencari aset investasi yang
Cukup menarik. Tapi NFT.
Ini kan terbukti karena masih.
Baru volatilitasnya juga tinggi.
Sehingga mereka yang ingin membeli.
Karya di dalam NFT juga harus.
Yang kemudian sebenarnya nilai seninya.
Nggak ada, tetapi kenaikan.
Harganya berkali-kali lipat dalam.
Beberapa kasus itu termasuk.
Ke dalam permainan spekulan.
Dalam permainan-permainan yang kemudian.
Merugikan investor sebenarnya dalam jangka pendek.
Jadi kita nggak bicara.
Bahwa NFT selalu buruk, tetapi.
Banyak yang menyalahgunakan NFT.
Belum kemudian kita.
Bicara terkait dengan adanya.
Tindak pidana misalnya tadi.
Mengunggah kemudian KTP.
Ada juga yang menjadi tempat.
Untuk transaksi jual beli.
Ada lagi yang kemudian tindak pidana.
Pencucian uang karena transaksinya.
Dan sejauh ini yang namanya.
Kripto atau uang.
Boleh diperdagangkan di bursa.
Berjangka atau platform.
Yang terdaftar ke dalam Bappebti.
Tetapi sebagai alat pembayaran.
Sebenarnya ilegal karena alat pembayaran.
Yang sah adalah rupiah.
Jadi NFT ini masih baru dan memang.
Masih belum banyak negara yang melakukan.
Regulasi itu wajar, tapi kita kira.
Ada ekses-ekses yang membuat.
Ya, ini sepertinya hanya sekedar.
Tren sesaat ya.
Jadi riding the wave aja gitu ya.
Tapi mungkin kemungkinan.
Tidak menutup kemungkinan.
Bisa jangka panjang dengan NFT ini.
Saya ke Pak Deddy kembali. Pak Deddy.
Kalau melihat kontennya kembali lagi.
Sebelumnya di luar foto selfie.
KTP, Kominfo menyatakan ada.
Upaya pencegahan kalau terjadi tindakan.
Pelanggaran jual beli berbasis NFT.
Kalau mengandung konten.
Kominfo punya kewenangankah untuk mengawasi
Konten secara spesifik yang.
Lalu lalang di sistem yang sangat.
Lebar ini, sangat luas ini.
Sesuai amanat dari Undang-Undang.
Ite sebetulnya Kominfo.
Memiliki kewenangan untuk.
Menjatuhkan sanksi administratif.
Atau sanksi lainnya yang.
Memungkinkan secara undang-undang.
PSE, penyelenggara sistem.
Negatif. Sebetulnya sudah.
Diatur di dalam.
PP 71 apa saja yang.
Termasuk dalam muatan negatif.
Itu termasuk di dalamnya.
Yang sangat jelas.
Nah, kami memiliki.
Kewenangan untuk melakukan.
Pemutusan akses atau masyarakat.
Sering mengenalnya sebagai blokir.
Sehingga itu sangat dimungkinkan.
Secara teknis Kementerian Kominfo.
Kepada platform atau
Penyelenggara sistem elektronik.
Untuk segera menurunkan.
Memblokir atau men-take down konten.
Yang melanggar undang-undang.
Walaupun sifatnya bebas.
Sifat bebas seperti apa?
Di NFT walaupun sifatnya bebas untuk.
Membeli ataupun menjual karya?
Tapi apa pun yang dilakukan warga negara Indonesia.
Berarti begitu ya?
Itu ada aturannya. Jadi.
Kita perlu memastikan bahwa.
Di satu sisi ruang digital.
Ini bisa bermanfaat untuk masyarakat.
Misalnya mengembangkan ekonomi.
Digital, tetapi ada.
Konten negatif itu tetap harus.
Kita hindari di ruang digital kita.
Di luar kebebasan yang tidak terbatas.
Sebagai sarana baru.
Ini memang punya beberapa kekuatan.
Salah satu kekuatan dari NFT adalah.
Dengan transparansi ini.
Menurut Mas Bima dan juga.
Helios, kemampuan lembaga intelijen.
Keuangan dan juga otoritas pajak di Indonesia.
Dalam mengawasi hal ini seperti apa?
Masih belum ya.
Tadi saya coba cek di dalam.
OpenSea, saya coba buka, saya.
Memasukkan keyword tertentu ternyata.
Konten pornografinya masih ada.
Yang kedua juga kita bicara soal KTP.
Coba kita cek di keywordnya.
KTP itu masih ada banyak.
Yang upload foto selfie dengan KTP-nya.
Artinya memang penindakan dari
Pemerintah ini juga perlu. Belum kita bicara.
Soal pajak. Ya tentunya ini.
Sama saja kayak membahas bagaimana.
Regulasinya sekarang belum ada.
Secara spesifik terkait dengan.
Barang ataupun jasa yang.
Ditransaksikan melalui NFT.
Maupun juga pembayaran melalui.
Cryptocurrency itu sudah dikenakan tarif.
Bagaimana dengan pengaturan pajak penghasilannya?
Nah, ini yang saya kira.
Kita masih jauh, wajar dalam hal ini.
Pemerintah masih melakukan.
Deteksi dini masih meraba-raba.
Sebenarnya ini arahnya ke mana gitu ya.
Tapi tentunya kita juga perlu adanya.
Regulasi tadi, rambu-rambu yang jelas.
Nah, sekarang pertanyaannya.
OpenSea-nya bagus karena.
Di NFT ada transparansi.
Semua bisa mengupload.
Karya, persoalan karya.
Jelek ataupun karya yang punya.
Nilai seni dibeli atau tidak itu urusan.
Lain. Itu biar pasar yang kemudian.
Menentukan. Tapi tadi ada beberapa.
Ekses seperti tindak pidana pencucian.
Uang, kemudian juga menggunakan.
Ethereum sebagai alat pembayaran.
Yang sah untuk membeli karya.
Dari NFT. Nah, itu menurut saya sudah.
Konteksnya beda lagi. Itu sudah masuk.
Pelanggaran hukum sudah tidak.
Sesuai lagi dalam regulasi khususnya.
Di bidang perekonomian dan hal.
Khawatirnya juga kalau tidak ada regulasi.
Terkait dengan masalah pajaknya.
Dikhawatirkan ini akan.
Menjadi tempat yang enak sekali untuk melakukan.
Penghindaran pajak. Jadi kalau punya aset.
Deposito yang pasti kena pajak.
Surat utang pemerintah kena pajak.
Saham kena pajak.
Atau membeli aset di NFT.
Yang bisa jadi deteksi pajaknya.
Dilakukan sampai saat ini. Oke.
Ini juga senada, artinya.
Nantinya akan masuk dalam.
Laporan SPT begitu ya.
Dalam transaksi jual beli.
Karya di NFT ini. Tapi kalau tadi.
Mas Bima mengatakan gitu.
Rentan dengan tindak pidana.
Pencucian uang. Jelas sekali terlihat.
Begitu ya alurnya dalam NFT ini, Mas Bima?
Sekarang kalau pembeliannya.
Menggunakan dolar itu masih.
Itu transaksi lintas negara.
Karena kita tahu yang membeli.
Bukan cuma yang ada di Indonesia.
Tapi ini sudah lintas negara atau cross border.
Nah, problemnya sekarang.
Tindak pencucian uang ini.
Tindak pidana pencucian uang, hasil dana korupsi.
Atau kemudian dana dana ilegal.
Kejahatan lainnya kalau alat.
Transaksinya menggunakan uang kripto.
Nah, ini jadi salah satu isu.
Besar nih. Karena sejauh ini.
Tetap ada resiko mengandung.
Tindak pidana ke arah.
Pencucian uang lintas negara. Ini yang perlu.
Kita perhatikan. Oke, karena.
Gas fee-nya itu ditentukannya oleh.
Pasar dan itu tidak.
Ada regulasi pakemnya.
Pak Deddy, kalau tadi Mas Bima mengatakan.
Ada dalam konten-konten di.
Marketplace di NFT begitu.
Perkembangannya akan sangat cepat.
Pasar NFT juga mungkin akan terbentuk dengan cepat.
Karena adanya supply dan demand.
Tapi bagaimana kemudian dengan edukasinya?
Saya yakin ini bukan hanya tugas Kominfo.
Tapi juga Kementerian Keuangan dan juga.
Begitu terkait dengan transaksi.
Elektronik ini dan juga pemahaman resiko.
NFT kepada masyarakat akhirnya akan.
Seperti apa nanti? Mungkin sudah berjalankah?
Ya, sebetulnya kita punya.
Terminologi yang namanya literasi.
Digital ya. Literasi.
Digital itu kecakapan.
Masyarakat di dalam merespon menggunakan.
Instrumen-instrumen digital yang
Ada. Bagaimana masyarakat.
Memilah dan memilih informasi.
Memilah dan memilih teknologi.
Dan lain sebagainya. Nah,
Kalau kita melihat kunci.
Di sisi hulu.
Dalam hal penggunaan.
Teknologi itu adalah literasi digital.
Makanya ini perlu.
Menjadi concern bersama.
Kementerian Kominfo memberikan.
Stimulus ya, berupa.
satu gerakan yang namanya Gerakan Nasional.
Literasi digital yang setiap tahunnya.
Menjangkau 12,5 juta.
Untuk terliterasi secara
Digital. Tetapi Kominfo.
Tidak bisa bekerja sendiri karena.
Juta pengguna internet.
Dan kita semua.
Bagian dari 202 lebih itu.
Memiliki tanggung jawab.
Untuk memiliki literasi.
Digital yang mumpuni.
Nah, ketika masyarakat sudah memiliki
Literasi digital yang mumpuni.
Maka sebetulnya tantangan.
Sebesar apa pun dan teknologi.
Apa pun, kalau masyarakatnya sudah
Terliterasi, maka itu akan bisa.
Secara positif oleh masyarakat.
Makanya kami mengajak seluruh
Pihak, baik dari.
Komunitas, lembaga swadaya.
Untuk bersama-sama mendukung.
Literasi digital di masyarakat.
Bersama-sama untuk mengembangkan.
Kecakapan masyarakat di dalam menggunakan.
Dari Mas Bima.
Mengenai pencucian uang, money laundering.
NFT ini. Tanggapan Kominfo?
Jadi pekerjaan bersama ya.
Antara Kementerian Perdagangan dengan
Kementerian Kominfo. Seperti saya sebutkan.
Tadi bahwa Kementerian Perdagangan.
Memiliki Bappebti yang.
Memiliki tanggung jawab untuk mengatur.
Kripto. Dan sedangkan di
Amanat hanya dari.
PP 71 tahun.
BPPSTE, peran pemerintah.
Untuk melakukan pencegahan penyebarluasan.
Dan penggunaan informasi.
Elektronik dan atau.
Dokumen elektronik yang memiliki muatan.
Yang dilarang. Nah,
Yang dilarang itu seperti tadi sudah.
Saya sebutkan. Makanya.
Kominfo bersama dengan Kementerian Perdagangan.
Bersama-sama untuk mengatasi ini.
Kalau tadi Mas Bimo mengatakan.
Di platform ini masih banyak.
Berseliweran konten negatif.
Maka tugas kita bersama.
Kominfo akan melakukan patroli.
Siber dan beberapa di antaranya.
Sudah dilakukan pemutusan.
Akses dan di saat yang bersamaan.
Masyarakat yang menemui.
Konten negatif itu juga bisa.
Melaporkan kepada kami untuk.
Bisa ditindaklanjuti. Jadi ini.
Kerja dua arah, Mbak. Kominfo.
Melakukan pemantauan secara
Proaktif, masyarakat juga kami.
Diharapkan untuk bisa melaporkan jika.
Masih menemukan konten negatif.
Platform atau PSE.
Oke, baik. Di luar.
NFT ini harusnya memang jadi.
Platform baru gitu untuk saling.
Menguntungkan pembuat karya dan juga kolektor.
Dalam negeri khususnya, tapi balik lagi.
Penguatan regulasi dan juga.
Instrumen untuk pengawasan dari pemerintah.
Dibutuhkan agar nggak jadi celah.
Kejahatan, celah untuk investor nakal.
Dalam menghindari pajak khususnya.
Terima kasih narasumber saya malam hari ini.
Jurubicara Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Deddy Permadi dan juga Bima Yudhistira.
Terima kasih, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.